Saudara Kepala Otorita IKN Bambang Susantono dalam rapat bersama Komisi 2 DPR menjelaskan progres pembangunan Istana Negara di IKN sudah hampir rampung.
Menurut Kepala Otorita IKN, optimistis upacara kemerdekaan Agustus bisa digelar di IKN.
Kepala Otorita IKN menjelaskan progres pembangunan IKN dibangun secara bertahap hingga 2000.
Menurut Bambang Susantono, per akhir Februari, Istana Presiden sudah terbangun 58,5%, sementara gedung kantor Presiden mencapai 78,6%.
Meski demikian, Kepala Otorita IKN menyebut ada kendala cuaca yang jadi tantangan dalam pembangunan.
Sekretariat Presiden sebelah kanan itu progresnya 65%. Dan insya Allah dalam hitungan bulan nanti pada bulan Agustus kita harapkan ini sudah paling tidak mendekati.
Semuanya 90-an% atau mendekati penyelesaiannya.
Anggota Komisi 2 DPR RI fraksi PAN Guspardi Gaus mencecar otorita IKN soal isu penggusuran rakyat di sekitar IKN.
Guspardi mempertanyakan apakah benar otorita IKN akan menggusur rakyat di sekitar IKN secara paksa.
Tentang kebijakan otorita IKN.
Harkat martabat masyarakat di sekitar.
Saya membaca di media itu, di media online, dan saya ditanya oleh media berkaitan terhadap hal tersebut.
Adanya kebijakan daripada otorita IKN untuk menggusur, untuk membumi hanguskan dalam tanda kutip.
Dan terakhir saya di Baleg juga ada.
Informasi ada upaya-upaya dari otorita membeli tanah-tanah rakyat untuk dipindahkan dari kawasan itu.
Tapi kalau yang dilansir itu sudah dibaca dan sudah diketahui oleh publik.
Bambang Susantono menegaskan tidak ada penggusuran warga yang semena-mena dalam pembangunan proyek IKN.
Bambang menyebut sebagai warga Sepaku.
Penggusuran yang semena-mena.
Saya sebagai warga Sepaku, Pak.
Saya KTP saya sekarang Sepaku, Pak.
Jadi KTP saya dan istri itu sudah menjadi warga Sepaku.
Tentu melihat semua warga di sana itu sebagai warga saya.
Sehingga kalau ada sesuatu yang tidak berpihak kepada mereka,
Pada tempatnya saya untuk memberikan ruang bagi mereka.
Jadi kalau kemarin ada ribut-ribut, itu mudah-mudahan itu yang terakhir.
Ibu Bapak sekalian, karena kami ingin di satu sisi kami ingin menjaga tata ruang yang baik.
Sehingga kawasan itu harus ditata secara humanis.
Sehingga yang Bapak Ibu yang pernah ke sana pasti melihat begitu euforianya pembangunan.
Di sekitar kawasan, sehingga ada kecenderungan mereka-mereka yang membangun tidak mengikuti aturan yang ada.
Anggota Komisi 2 DPR fraksi Demokrat Wahyu Sanjaya mengusulkan agar DPR dipindahkan paling terakhir ke IKN.
Wahyu menyebut pemerintah lebih penting untuk diprioritaskan berkantor di IKN.
Bangunan yang akan dikerjakan segera ya. Kita memahami bahwasanya banyak prioritas yang dibutuhkan.
Baik kantor kementerian dan sarana-sarana pendukung yang lainnya.
Karena itulah saya secara pribadi mengusulkan kalau bisa gedung DPR itu yang terakhir sekali saja, Ketua.
Pembangunannya. Karena kan kita melihat bahwasanya prioritas yang dibutuhkan oleh pemerintah untuk membangun ibu kota negara itu sedemikian.
Jadi kita harus mengalah, memberikan skala prioritas terlebih dahulu kepada pemerintah.
Mungkin setelah seluruhnya selesai, ya barulah kitalah yang terakhir.
Kalau perlu yang paling pojok dan paling kecil pun tidak masalah, tetapi terakhir sekali saja, Ketua.